Jelang pendaftaran calon presiden dan wakil presiden,
Gerilya untuk mencari dukungan terus dilakukan.
Presiden Joko Widodo mengundang 9 sekjen partai koalisi pendukung dirinya.
Dalam pemilihan presiden 2019 Selasa malam.
Seolah menjadi ciri khasnya, Presiden Jokowi membalut pertemuan ini.
Dalam suasana santap malam yang santai.
Sersan alias serius namun santai.
Konsep itulah yang menggambarkan pertemuan Presiden Joko Widodo.
Dengan sekjen dari 9 partai politik koalisi pendukung Joko Widodo.
Dalam pemilihan presiden 2019.
Para sekjen datang memenuhi undangan Presiden di Istana Bogor, Jawa Barat.
Dengan penampilan jauh dari kata formal.
Mereka menggunakan kaos polo dengan corak sesuai ciri khas partai mereka.
Mereka juga menggunakan celana kasual yang dipadukan dengan sepatu sneakers.
Sedangkan Presiden Joko Widodo, meski menggunakan kemeja putih,
Namun tetap dengan sepatu sneakers.
Tak hanya dari segi penampilan.
Cairnya suasana pertemuan yang digelar ini juga terlihat dari obrolan yang dilakukan di meja makan.
Usai santap malam bersama yang digelar di Cafe Grand Garden, Kebun Raya Bogor.
Gaya serupa juga diperlihatkan Presiden Joko Widodo.
Saat mengundang makan bersama 6 ketua umum parpol koalisi pekan lalu.
Obrolan politik seputar Pilpres dibalut dalam sebuah jamuan malam yang santai.
Ada beberapa poin yang disepakati dalam pertemuan dengan para sekjen ini.
Di antaranya berkaitan dengan langkah strategis yang akan diambil partai koalisi.
Untuk memenangkan Joko Widodo dalam pemilu 2019.
Maka di dalam pertemuan yang berlangsung secara serius tapi sangat akrab.
Kami menjabarkan seluruh arahan dari Bapak Presiden.
Dan juga kesepakatan-kesepakatan yang diambil dengan seluruh ketua umum partai politik.
Yang telah bertemu dengan beliau.
Sebelum bertemu dengan para sekjen partai koalisi,
Juga diperlihatkan Presiden Joko Widodo saat bertemu dengan para bupati dari berbagai wilayah di Indonesia.
Membahas berbagai permasalahan daerah di Istana Bogor Selasa siang.
Di antara para bupati yang menggunakan pakaian formal berbatik,
Presiden tetap tampil dengan gaya santai, yaitu kemeja putih dan sepatu sneakers.
Ya, untuk mengupdate informasi terkini seputar langkah-langkah politik dari kedua kubu Capres-Cawapres,
Rifana Pratiwi akan menyampaikan informasinya langsung dari gedung DPR Senayan, Jakarta. Rifana, kita bicara kubu Prabowo dulu. Setelah koalisi empat partai oposisi ini kemudian terbentuk.
di antara para bupati yang menggunakan pakaian formal berpatik

untuk mengupdate informasi terkini seputar langkah langkah politik dari kedua kubu capres cawapres

Dari kandidat Cawapres Prabowo Subianto, karena memang setelah dilakukan komunikasi ternyata Ustadz Abdul Somad ini menolak untuk maju sebagai cawapres dan memilih untuk berdakwah.

Bertemu. Bagaimana tanggapan dari parpol-parpol yang ada di DPR? Ya Eva, kami tadi menanyakan juga kepada Sekjen Partai Persatuan Pembangunan, yakni Arsul Sani yang juga hadir dalam pertemuan 9 Sekjen Partai Koalisi Pendukung dari Joko Widodo tadi malam di Istana Bogor. Memang tadi malam sempat dibahas teknis-teknis untuk pemenangan di lapangan ini seperti apa, namun belum ditentukan siapa yang akan menjadi ketua tim sukses pemenangan dari Joko Widodo pada Pilpres 2019. Namun nanti ke depannya akan ada pertemuan yang lebih intensif antara sekjen-sekjen dari partai politik pengusung dari Jokowi untuk melaporkan kira-kira mereka sudah memiliki konsep pemenangan seperti apa yang akan diajukan. Sementara